Bupati nonaktif Mamberamo Tengah Ricky Ham Pagawak sempat menjadi buron KPK setelah pada 14 Juli 2022 melarikan diri ke Papua Nugini.
Dia ditangkap di Abepura dan dibawa ke Makobrimob Polda Papua.
Sejumlah personel Brimob berjaga di depan pintu masuk untuk mengantisipasi kedatangan massa dan simpatisan Ricky.
Senin pagi, Ricky Ham Pagawak diterbangkan menuju Jakarta menggunakan pesawat komersil Garuda Indonesia rute Jayapura, Jakarta.
Dengan pengamanan ekstra ketat, tersangka korupsi kasus suap dan gratifikasi senilai 24,5 miliar rupiah itu dibawa dari Makobrimob Polda Papua sekitar pukul
7.05 waktu Indonesia Timur. Di beberapa titik yang menjadi
Akses masuk ke darat, mulai dari timur sampai dengan bagian barat. Kan di ini kan yang tengah, ada juga yang di timur sampai yang di bagian barat.
Ricky Ham Pagawak direncanakan tiba di Jakarta sekitar pukul 13.20 waktu Indonesia.
Andre Kirwel, Jayapura, Papua.